Tersangka atas situs nikahsiri.com, Aris Wahyudi selama ini dikenal sebagai pakar IT.
Dan diketahui bekerja dengan salah satu layanan transportasi online.
Sementara istri tersangka menyebut Aris pernah mencalonkan diri sebagai Bupati Banyumas pada tahun 2008 lalu, namun gagal.
Pasca penangkapan pemilik situs nikahsiri.com, rumah pelaku Aris Wahyudi.
Di perumahan TNI AU Angkasa Puri Jati Asih, Kota Bekasi pada Minggu dini hari terlihat sepi.
Menurut warga sekitar, sejak Sabtu malam tidak seorang pun penghuni rumah yang keluar.
Menurut Ketua RT setempat, Aris dikenal sebagai karyawan salah satu penyedia jasa supir online.
Dia kan orang IT. Hmm. Ya suka ya biasa buka-buka website suka. Ya istilahnya belajar apa. Hmm.
Soal ojek online itu. Ojek online itu yang berawal pertama dia saya tanya.
Yang buka situsnya jadinya dia situs-situsnya. Dia yang bikin situs ojek online itu.
Jadi nanti dari jarak jauh monitornya. Oh, untuk order. Ah. Monitornya dari jarak jauh kan bisa.
Jadi kalau di RT Bapak intinya warga meminta agar yang bersangkutan tidak mengontrak di sini lagi.
Jangan Bukan RT, Kesepakatan gitu, Pak.
Nggak hanya RT RW.
Agar tidak ngontrak di sini lagi, Pak ya. Iya.
Sementara itu, istri pelaku Aris Wahyudi, Rani, mengutarakan permohonan maaf atas perilaku suaminya itu.
Ditemui di kediamannya di kawasan Bekasi, Jawa Barat, Senin pagi.
Rani menyebut bahwa suaminya memang sempat mencalonkan diri sebagai Bupati Banyumas.
Tahun 2008 lalu, namun gagal. Saya sama keluarga.
Meminta maaf atas suara saya.
Katanya suami saya agak gila, Mbak.
Semenjak beliau kekalahan.
Banyumas. Saya udah gak kuat, Pak.
Saya cuma bisa ngasih itu.
Saya nggak tahu apa-apa lagi.
Saya cuma bisa ngasih tahu itu aja.
Sebelumnya, pelaku mengatakan setiap pengikut wajib membayar Rp100.000 dalam bentuk koin virtual.
Agar bisa mengakses situs tersebut.
Klien adalah orang yang mengikuti akun dan merupakan calon yang akan melakukan nikah siri.
Sementara mitra adalah mereka yang merupakan calon mempelai siri, wali, dan penghulu.
Sejauh ini, Polda Metro Jaya mencatat ada 2.700 pengikut akun yang disebut klien dan 300 mitra.
Setelah istri Aris Wahyudi,
Pemilik situs nikahsiri.com menyatakan bahwa suaminya mengalami gangguan jiwa.
Polisi berencana memeriksa kejiwaan Aris.
Hingga saat ini pihak kepolisian belum menemukan indikasi adanya gangguan jiwa di diri Aris Wahyudi.
Menurut Kadiv Humas Mabes Polri, Brigjen Pol Rikwanto,
Dari hasil pemeriksaan sementara, motif tersangka membuat situs nikahsiri.com adalah karena faktor ekonomi.
Keseharian tersangka diketahui sebagai seorang IT di salah satu perusahaan provider jasa angkutan online.
Ada indikasi ke situ.
Disertai bukti-bukti, data-data fakta ya kita lakukan uji dong.
Nanti penyidik yang menentukan itu, kan diperiksa dulu.
Setelah diperiksa itu, apakah ada kelainan di situ.
Kalau ada indikasi ke situ nanti kita lakukan tes di rumah sakit ya untuk diobservasi.
Evaluasi. Tapi
Itu masih dugaan ya.
Tapi sejauh ini Pak, hasil pemeriksaan dari penangkapan motifnya sendiri apa? Ya, masih berjalan normal apa ada. Motifnya sendiri apa?
Motifnya sendiri apa sih sampai dia?
Keberadaan situs nikahsiri.com dinilai oleh Komisi Perlindungan Anak Indonesia atau KPAI.
Sebagai pintu masuk perdagangan manusia melalui media sosial.
Ketua Komisi Perlindungan Anak Indonesia Susanto sangat menyayangkan dengan munculnya situs nikahsiri.com.
Situs tersebut dinilai dapat berdampak negatif bagi tumbuh kembang anak.
Sekaligus menghancurkan masa depan anak.
KPAI juga telah berkoordinasi dengan kepolisian mengenai keberadaan situs tersebut.
Pasalnya dalam situs tersebut membuka layanan lelang keperawanan untuk kawin siri dengan syarat utama.
Usia anak 14 tahun ke atas.
Usia yang masih harus mendapatkan perlindungan maksimal.
Mungkin di sini yang perlu diingatkan adalah orang tua ya, agar lebih waspada.
Kemudian lebih membimbing lagi anak-anaknya karena begitu mudahnya akses internet.
Tangan anak-anak agar anak-anak ini tidak mudah mendapatkan informasi-informasi yang kurang baik bagi mereka.